Selama ini karantina di Wisma Atlet hanya diperuntukkan bagi pelajar, ASN, PMI, dan juga perwakilan Indonesia.
Setelah melakukan perjalanan luar negeri.
Dengan menanjaknya penyebaran Omikron, pemerintah mengkaji ulang aturan karantina pejabat.
Yang sebelumnya memiliki kebebasan untuk memilih tempat isolasi.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar.
Reza, adanya kebijakan baru terkait dengan pejabat yang kini wajib karantina terpusat.
Yang telah ditentukan oleh Satgas Penanganan COVID-19.
Baik itu di hotel dengan biaya sendiri maupun di Wisma Atlet.
Lalu bagaimana dengan pantauan Anda hari ini, apakah penyelenggaraan kebijakan tersebut?
Dan pelaksanaannya sudah mulai berlaku.
Betul Yuda bahwa pada surat edaran nomor 2 tahun 2022 ini.
Ada beberapa aturan terbaru.
Di antaranya adalah pejabat Indonesia, baik pejabat DPR maupun eselon 1.
Nantinya saat mereka pulang dari perjalanan dinas luar negeri.
Mereka diwajibkan untuk menjalani masa karantina.
Baik itu di hotel dengan biaya sendiri.
Ataupun di isolasi terpusat di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat, Yuda.
Dan dalam pelaksanaannya hari ini,
Kita melihat bahwa pada surat edaran tersebut dimulai pada hari ini.
Dan tidak ada perbedaan perlakuan dari Satgas COVID-19.
Yang bertugas di Bandara Soekarno-Hatta.
Baik itu pejabat ataupun WNI ataupun WNA yang berasal dari negara-negara asing.
Selain itu ada beberapa poin juga dalam surat edaran tersebut.
Di antaranya adalah masa karantina dipangkas menjadi 7 dan juga 10 hari.
Di mana jika ada WNI ataupun WNA yang dari transit dari beberapa negara.
Yang tidak memiliki varian Omikron.
Ini diwajibkan untuk menjalani masa karantina sebanyak 10 hari.
Dan nantinya jika WNI ataupun WNA yang di luar kriteria tersebut.
Mereka diwajibkan untuk menjalani masa karantina.
Sebanyak 7 hari.
Dan nantinya jika ada WNA yang berasal dari 14 negara yang terjangkit varian Omikron ini.
Dan juga kasusnya sudah melebihi 10.000 kasus.
Ini nantinya mereka langsung dipaksa untuk kembali ke negaranya masing-masing.
Yuda. Dan selain itu juga dapat saya sampaikan beberapa antisipasi yang dilakukan.
Oleh Satgas COVID-19 untuk menekan laju penyebaran virus COVID-19 varian baru Omikron ini adalah.
Kemarin telah diluncurkan.
Di mana dalam aplikasi itu nantinya para petugas dapat mengetahui data-data pelaku perjalanan luar negeri.
Melakukan karantina, lalu hasil PCR.
Dan juga dapat mengetahui jika nantinya para pelaku perjalanan luar negeri ini.
Berada 200 meter di luar area karantina.
Dan nantinya para pelaku perjalanan luar negeri yang tiba.
Baik WNI ataupun WNA saat mereka tiba dan melakukan PCR test.
Saat itu juga mereka disarankan untuk.
Mengunduh aplikasi tersebut.
Dan nantinya dalam perjalanan menuju tempat karantina.
Baik itu di hotel ataupun di Wisma Atlet.
Mereka wajib mengisi data pribadi.
Dan nantinya saat check in ataupun check out saat selesai masa karantina.
Mereka tetap menggunakan aplikasi tersebut.
Ya Reza, kalau tadi Anda katakan memang aplikasinya untuk memantau pergerakan warga yang dikarantina.
Baik itu terpusat nanti di Wisma Atlet maupun di hotel.
Tapi kan sebelumnya kita tahu.
Banyak juga ASN, pejabat negara yang memilih untuk karantina mandiri.
Di rumah. Lalu ke depannya seperti apa?
Untuk memantau dan juga untuk memastikan mereka tidak melanggar aturan.
Baik Yuda, sesuai dengan surat edaran nomor 2 tahun 2020.
Tadi kita juga sudah berbincang dengan Densatgas Udara COVID-19.
Letkol Agus Listiono bahwa dikatakan bahwa pada hari ini.
Pejabat baik DPR ataupun eselon 1 tidak dapat melakukan karantina.
Mandiri di rumah masing-masing begitu, Yuda.
Nantinya mereka dapat.
Diberikan pilihan, mereka dapat karantina di hotel dengan biaya sendiri.
Ataupun di Wisma Atlet, dan ini diterapkan tidak tebang pilih, Yuda.
Dan nantinya saat mereka tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Baik di Terminal 2 ataupun Terminal 3.
Nantinya sudah ada petugas hotel yang langsung menjemput.
Ataupun petugas dari Wisma Atlet yang sudah bersedia.
Dan nantinya juga untuk para petugas ini tidak bisa dipastikan.
Mereka tidak dapat keluar dari area karantina tersebut.
Memastikan bahwa seluruh pelaku perjalanan luar negeri.
Baik itu WNI ataupun WNA terpantau oleh para petugas.
Baik Satgas maupun kepolisian, Yuda.
Ya Reza, lalu terakhir adalah tadi memang ada alternatif.
Mereka bisa dirujuk langsung ke Wisma Atlet.
Lalu apakah memang ada beberapa tempat lain selain mungkin Wisma Atlet dan juga hotel?
Apakah memang ada tempat tempat terpusat yang bisa direkomendasikan?
Baik, Yuda, untuk tempat karantina sendiri untuk para pejabat.
Ini hanya diberikan dua pilihan saja.
Yaitu di hotel, di beberapa hotel yang telah diterapkan oleh pemerintah.
Dan juga untuk di Wisma Atlet.
Dan di Wisma Atlet ini sendiri.
Memang sebelumnya hanya untuk pekerja migran Indonesia.
Lalu pelajar yang sudah menyelesaikan studi di luar negeri.
Dan juga untuk para delegasi Indonesia yang sedang bertanding.

Nantinya ini akan ada penambahan.
Yaitu untuk para pejabat baik eselon 1 maupun pejabat DPR.
Baik, Reza, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.